Inilah kondisi saat terjadi angin kencang yang melanda Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Dari rekaman video milik warga, tampak pepohonan dan sepeda motor yang sedang diparkir roboh diterjang angin kencang.
Peristiwa ini terjadi pada Rabu sekitar jam 1 siang setelah sebelumnya diawali dengan hujan lebat yang disertai es.
Akibat angin kencang ini puluhan rumah warga rusak dan beberapa pohon tumbang menimpa atap rumah serta menutup akses jalan.
Seperti yang terjadi di kawasan Dusun Banyakan, Desa Mertoyudan, Kecamatan Mertoyudan.
Hingga Rabu sore, tim BPBD Kabupaten Magelang dibantu warga bergotong royong memotong pohon tumbang yang menutup akses jalan.
Sementara itu, untuk penanganan rumah yang mengalami kerusakan,
Akan dilanjutkan pada hari Kamis.